Ya, rilis Bawaslu terkait indeks kerawanan pemilu 2019.
Menunjukkan tidak ada satupun daerah di Indonesia yang tingkat kerawanannya rendah.
Nah, bagaimana kita seharusnya melihat berbagai dimensi dalam kerawanan tersebut?
Agar bisa meminimalisasi atau mengikis kerawanan pemilu.
Apalagi ini sudah masuk ke masa tenang, tentu banyak sekali tindakan-tindakan.
Yang mungkin saja mengganggu ataupun mencederai jalannya demokrasi.
Di hari-hari menjelang ke pemilihan umum tanggal 17 April nanti.
Kita akan ulas malam hari ini soal masa tenang dan juga tingkat kerawanan.
Di hari-hari menjelang pemilu bersama dengan tiga narasumber sudah hadir di studio.
Sebelah kiri saya terlebih dahulu sudah ada Pak Puadi, Komisioner Bawaslu DKI Jakarta.
Divisi Penindakan Pelanggaran ya Pak ya?
Selamat malam Pak Puadi, apa kabar?
Oke baik, dan di tengah sudah ada Bang Donald Faris, koordinator dari Divisi Korupsi Politik ICW.
selamat malam pak donald apa kabar pak donald
selamat malam baik
Dan di ujung sudah ada Bang Ferry Junaidi, Direktur dari Kode Inisiatif.
Selamat malam, Bang Ferry.
Oke, saya ke Bang Ferry terlebih dahulu.
Catatan dari Bang Ferry, siapa ataupun wilayah mana yang kira-kira kita harus pantau paling rawan?
Kalau bicara sebenarnya semua wilayah itu punya titik kerawanan sendiri ya.
Kalau kita mengacu di indeks kerawanan Bawaslu sebenarnya hampir seluruh.
Kalau secara nasional, kerawanan di tahapan pemilu kita ini masuk kategori kerawanan sedang.
Yang berarti memang.
Tidak rendah tapi.
Tidak rendah juga tidak terlalu tinggi.
Tapi memang ada beberapa daerah yang memang selalu memunculkan kerawanan-kerawanan tinggi.
Misalnya model seperti Papua.
Kemarin ada Papua.
Papua itu ada beberapa provinsi kabupaten kota.
Kalau di wilayah yang lain Sumatera Barat ada Solok misalnya.
Jogja juga masuk kategori beberapa wilayah yang memang masuk dalam kategori kerawanan tinggi.
Tapi menurut saya.
Kerawanannya dari segi apa nih, Bang Ferry?
Kalau dari indeks kerawanan sendiri kan lebih pada kontestasi.
Kontestasi itu bagaimana relasi antar peserta pemilu di dalam proses politik ini.
Ya, menurut saya sih.
Kalau kita melihat mengacu pada tahapan tahapan pemilunya, ada beberapa yang cukup rawan kalau melihat masa tenang ini.
Misalnya salah satunya adalah politik uang.
Jadi 2 hari menjelang masa tenang, satu hari itu biasanya memang kasus-kasus terkait dengan politik uang ini akan sangat banyak.
Oleh karena itu mesti menjadi perhatian bagi pengawas pemilu untuk kemudian mengantisipasi supaya kasus-kasus politik uang ini tidak muncul begitu.
Ini masa-masa yang memang paling rawan sebenarnya.
Masa tenang ini apalagi ya.
Kalau saya menyebut masa tenang ini sebenarnya.
Masa yang paling tidak tenang.
Jadi masa tidak tenang.
Kalau kita melihat dari beberapa kemungkinan kemungkinan yang terjadi untuk bisa apa ya, mungkin politik uang atau mungkin hal-hal yang sifatnya mencederai demokrasi.
Nanti kita akan bahas juga, saya akan ke Bang Donald.
Tapi kita harus break terlebih dahulu, kami akan segera kembali saat lagi.
Anda kembali bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Tadi Bang Ferry sempat menyinggung sebenarnya tingkat kerawanan kita itu tidak begitu tinggi, tidak juga aman ya, tidak juga rendah, tapi ada di tataran sedang sebenarnya.
Ini tampaknya agak agak merata di seluruh provinsi.
Kita lihat dulu data dari Bawaslu soal tingkat kerawanan per provinsi di Indonesia.
Kita akan tampilkan nanti di belakang layar. Ini ada provinsi-provinsi mana.
Paling tinggi di antara beberapa provinsi yang lain secara indeks angkanya.
Ini dia di belakang, mungkin Pak Pode juga nanti bisa menjabarkan terutama untuk wilayah DKI Jakarta ya.
Ini Aceh di 50,59, artinya ini di kategori nilai skor IKP 2019 31,01 sampai 66 itu masih kerawanan sedang begitu ya, Bang Ferry ya? Ya.
Ini sebenarnya data kenapa dia terlihat tinggi, tinggi dibanding dengan rata-rata IKP di tingkat nasional.
Arsenal kan 49 dia rata-ratanya.
Tapi ada kabupaten kota yang masuk kategori tinggi, yaitu di atas 66.
Misalnya model Jayapura, Membramu Tengah, daerah Papua, Kota Solok misalnya, Jogja, itu beberapa yang memang punya kerawanan sangat tinggi.
Di atas 66.
Oke. Kita coba lihat lagi provinsi-provinsi yang lain sebagai gambaran untuk indeks angka peta kerawanan pemilu 2019.
Ini di provinsi ataupun di Pulau Kalimantan.
Masih di angka 40-an ini Bang Ferry ya?
Sampai 49,27 untuk di Kalimantan Timur.
Kita lihat lagi kalau data yang kami punya juga yang sama dari sini memang ada di Provinsi Papua tampaknya yang cukup.
Papua Barat khususnya yang cukup tinggi untuk wilayah kerawanan.
Kita bergeser lagi ke provinsi berikutnya.
untuk bisa kita tahu ini dki jakarta empat puluh empat tujuh puluh delapan
Nanti saya akan tanyakan ini ke Pak Puadi, angka ini bagaimana sebenarnya penjabarannya untuk
provinsi dki jakarta empat puluh empat tujuh puluh delapan
Kita lihat provinsi berikutnya mungkin agak menuju ke Indonesia bagian timur.
Ini Sulawesi, kita bergeser lagi.
Sulawesi Selatan cukup tinggi,
Sementara untuk Maluku nanti kita lihat lagi ke provinsi berikutnya.
Ini Bali, NTB, NTT.
Oke, sambil nanti ini berjalan.
Sambil kita akan lihat, tapi memang sebenarnya kalau kita lihat di sini.
Provinsi dengan indeks kerawanan yang cukup tinggi ada di Provinsi Papua Barat.
Itu betul tidak, Bang Ferry?
Data-data Papua Barat ya.
Ini wilayah yang memang secara nasional sebenarnya dia di atas indeks rata-rata ini ya, kerawanan di tingkat nasional.
Jadi di Papua Barat itu 52.
Nah, kalau melihat apa saja bentuk kerawanan, sebenarnya yang paling rawan itu adalah mereka ada beberapa, ada 4 atau 5 dimensi.
Yang pertama ada kontestasi, ada partisipasi penyelenggaraan.
Yang pasti dari semua variabel yang kemudian dimensi yang kemudian diukur oleh Bawaslu itu yang paling tinggi adalah.
Tinggi dan merata, hampir di banyak provinsi itu terkait dengan soal kontestasi.
Jadi relasi antar kandidat ini yang sebenarnya memang menjadi penilaian di dalam indeks.
Oke, baik. Saya ke Pak Puadi. Pak Puadi.
Kalau di Jakarta bagaimana Pak pemetaannya?
Untuk di Jakarta ini kalau memang tadi secara nasional DKI Jakarta ini kan masuk dalam kategori sedang ya.
Tidak masuk dalam kategori tinggi juga rendah, jadi sedang.
Namun untuk DKI sendiri kita memang juga mengidentifikasi.
Angka tersebut bisa dalam kategori sedang?
Memang ada beberapa variabel-variabel juga mengenai hak pilih, kemudian menghilangkan hak pilih.
Termasuk juga variable yang kaitannya dengan kampanye, kemudian juga aspek netralitas.
Termasuk juga ada variable tentang pemungutan suara.
Nah, saya lihat angka yang total dari kerawanan terutama di beberapa TPS itu.
Sudah mencapai 8.
Dari 8.240 itu yang paling tinggi dari konteks identifikasi itu ada di Jakarta Timur.
Oke, oh di Jakarta Timur.
Jakarta Timur, kemudian yang kedua masuk di Jakarta Barat.
Kerawanannya apa tuh, Pak? Dimensinya dari yang mana kerawanan?
Ada beberapa dimensi kaitannya dengan pas di kampanye.
Jadi kampanye ini kaitannya dengan praktek praktek politik uang.
Kemudian juga aspek yang kaitannya dengan suku, agama, ras, dan antar golongan itu yang memang menjadi pertimbangan.
Tapi juga aspek netralitas juga menjadi pertimbangan ini kaitannya dengan penyelenggara yang tidak netral.
Ini menjadi sebuah catatan kami.
Tetapi memang ini masih proses update identifikasi.
Ya. Masih berjalan artinya.
Berjalan. Ini Jakarta Barat pun tinggi juga nih. Jadi Barat sama Timur malah turun apa namanya tarik tarikan ya.
Jadi barat tinggi, kemudian juga timur dan sebagainya.
Tapi politik uang juga masih kencang ternyata temuannya ya?
Kaitannya dengan politik uang, jadi DKI ini ada 77 temuan dan laporan.
Jadi ada 27 laporan, kemudian juga ada 50.
Temuan.
Dari 77 ini kemudian di beberapa kabupaten kota, ya, terutama di Jakarta Selatan, Pusat, Barat, Utara, kecuali mungkin Timur.
Hampir semuanya ini berarti.
Iya, sudah inkrah berkekuatan hukum tetap ini sudah ada 5, tapi dari 5 itu 3 itu adalah inkrah kaitannya dengan politik uang.
Oke, oke. Bicara mengenai politik uang, saya mau ke Bang Donald kalau begitu.
Temuan ICW gimana sih?
Apakah memang politik uang ini masih laku ya bang ya?
Atau gimana? Atau tetap laku?
Ada 400 ribu amplop kemarin kan mengkonfirmasi bahwa politik uang itu masih menjadi isu lama, tetapi selalu menjadi problem di kepemiluan.
Saya mau bicara begini dulu dari narasi soal indeks kerawanan pemilu.
Bahwa ini harus diletakkan sebagai acuan atau panduan baik bagi penegak hukum maupun penyelenggara pemilu.
Yang namanya indeks kan punya metodologi untuk menilai itu.
Mulai dari bentang geografis Indonesia, aksesibilitasnya dari satu titik ke titik lain, kemampuan pemantauan, kondisi ekonomi masyarakat kalau dikaitkan dengan politik uang.
Dan sampai dengan kemudian pengalaman pengalaman di pemilu sebelumnya.
Tadi ya benar yang disampaikan oleh Mas Ferry.
Bukan berarti.
Di sisi yang lain, daerah-daerah yang indeks kerawanannya dianggap sedang itu bukan berarti tingkat manipulasi dan kecurangan pemilunya juga bermakna kurang atau kecil.
Bisa jadi yang terjadi justru sebaliknya.
Karena teoritik dengan fakta empirik di lapangan tentu akan berbeda konsepsinya.
Jadi harus diletakkan hanya sebagai acuan.
Nah, bagaimana dengan isu politik uang?
Pertama harus dilihat dari soal.
Pengalaman dan atau bahkan penegakan hukum pemilu kemarin.
Kasus OTT salah satu politisi Golkar, Bowo Sidik itu bagian dari memberikan fakta dan justifikasi bahwa politik uang pasti akan terus terjadi.
Ini adalah perdebatan lama sebenarnya.
Kalau kita bicara di Undang Undang 7, Mas Renat, itu kan pilihannya kita menggunakan proporsional terbuka.
Sejak awal ketika ketuk palu menggunakan proporsional terbuka.
Mestinya kita sudah menyadari bahwa salah satu problem pemilu yang nggak akan hilang dengan proporsional terbuka adalah money politics dan vote buying.
Itu harusnya tidak.
Jadi kalau ada anggota DPR yang kaget dengan politik uang, itu menurut saya ngaco anggota DPR-nya.
Karena harusnya ketika ketuk palu dengan sistem proporsional terbuka, harus disadari bahwa vote buying akan tinggi.

Nah, ketika mengetuk palu soal proporsional terbuka, konsekuensi logisnya adalah soal money politics.
Nah, itu hal yang pertama.
Nah, bagaimana dengan daerah-daerah?
Memang dalam pemantauan kami, selama ini daerah-daerah yang cenderung secara topografi ekonomi menengah ke bawah dominan.
Politik uangnya akan cukup tinggi.
Bagaimana dengan DKI tadi sudah disampaikan sedikit oleh Pak Puadi.
Memang kalau pengalaman kami di pemilu 2004.
Kebetulan kami memantau juga salah satunya DKI dari 14 provinsi.
DKI memang relatif agak lebih rendah dibanding provinsi-provinsi lain di Indonesia.
Ini kan bicara soal monitoring publik, bicara soal kemampuan secara ekonomi.
Nggak mungkin kira-kira orang-orang di sekitaran Menteng, Kemang, dan lain-lain itu ditawarin dengan uang 100 ribu.
Kira-kira begitu secara common sense-nya.
Maka daerah lain yang kemudian provinsi lain yang bahkan rawan.
Mau uji empirik juga pengalaman pilkada di 2017 kemarin di DKI ya.
Justru yang terjadi kan masyarakat yang rame-rame mencoba untuk membongkar politik uang pada waktu itu di DKI.
Walaupun sentimennya adalah sentimen anti kandidat tertentu di DKI.
Jadi memang tidak utuh soal sentimen anti politik uang pada waktu itu.
Ada sentimen lain yang hidup.
Dan itu realistis.
nah di daerah daerah lain di dki ada sentimen lain yang hidup
Di daerah-daerah lain juga memang terjadi.
Saya tanya ke jubir KPK kemarin, berapa uang isi amplop itu?
Ternyata ada uang 20 ribu juga isi di amplop itu.
Jadi memang ada daerah-daerah tertentu yang uang 20 ribu masih diterima sebagai bagian dari politik uang.
Nah, dikaitkan dengan tema kita kerawanan, harus diakui 3 hari akhir ini adalah justru hari yang tidak rawan kalau versi bahasa Mas Ferry Junaidi tadi.
Justru yang paling rawan sesungguhnya.
Ternyata dari banyak penelitian dan pengalaman-pengalaman monitoring di lapangan, ternyata perilaku atau voters behavior itu relatif cenderung menerima banyak amplop dari berbagai macam kandidat.
Kira-kira kalau ada lima kandidat yang ngetuk palu ke rumah, ngetuk pintu ke rumahnya, nawarin uang, dia akan terima kelima-limanya.
Tapi perilaku pemilih biasa.
Memori yang paling ingat dua saja.
Kalau bukan siapa yang memberi paling banyak, tapi siapa yang memberi paling akhir.
Itu yang kemudian membuat orang kenapa politik uang itu ditunggu tahap yang paling akhir.
Sehingga muncullah istilah serangan fajar dan lain-lain seterusnya.
Jadi dimulai sejak 3 hari sebelum 3 hari sebelumnya.
Oke.
Kalau membagi uang sebulan atau 7 bulan, orang lupa, nggak ingat.
Kaos yang dipakai aja mungkin udah sobek-sobek juga.
Kalau yang sejak awal kampanye begitu kira-kira.
Jadi memang perilaku pemilihnya, karena begini loh, ternyata konsultan-konsultan politik juga mendeliver informasi.
Di daerah tertentu injeksi politik uangnya paling bagus hari ini dan segala macam.
Dan mereka juga melakukan analisis loh, Mas Reinhardt dan.
Mana daerah yang mungkin diintervensi dengan politik uang dan mana yang daerah tidak.
Karena ada basis-basis tertentu yang kadang-kadang pekat merah.
Basis yang tertentu pekat hijaunya, kira-kira begitu.
Mau dikasih uang berapapun tapi tidak mempengaruhi hasil.
Begitu kira-kira, tidak mengubah hasil suara.
Mereka juga punya peta wilayah mana daerah-daerah yang masih bisa digoyang dengan intervensi dalam tanda petik politik uang.
Situlah mereka akan masuk.
Berapa nominal yang resisten atau yang kemudian bisa dipengaruhi dengan nominal tertentu.
Mereka juga melakukan kajian.
Mbak Donald, kalau catatan ICW sebenarnya daerah-daerah mana sih yang paling besar praktek politik uangnya?
Nanti dijawabnya usai jeda, Bang Donald.
Saya juga akan tanyakan juga ke Bang Ferry dan juga ke Pak Bodi nanti soal kerawanan-kerawanan yang lain.
Kita akan bahas usai jeda berikut.
Ya, Anda kembali di layar Pemilu Terpercaya.
Kita masih melanjutkan diskusi soal kerawanan di masa tenang.
Tadi sudah banyak kita bahas.
Mulai dari soal politik uang dan lain sebagainya.
Dan juga pemetaan wilayah-wilayah mana kemudian yang cukup rawan indeksnya untuk kerawanan pemilu.
Dan sudah bergabung juga lewat luar studio.
Ada Pak Deddy Prasetyo, Kepala Biro Penerangan Masyarakat Divisi Mas Polri.
Selamat malam, Assalamualaikum Mas.
Waalaikumsalam Pak Dedy.
Di studio sudah ada tiga narasumber lain, Pak.
Nanti saya akan ke Bapak, tapi tahan dulu Pak Deddy.
Mohon ditahan dulu.
Nanti saya akan tanyakan juga soal bagaimana kesiapan dari polisi untuk menghadapi masa tenang dan juga pemilu 2019.
Saya lanjutkan dulu ke Bang Donald tadi, Bang.
Wilayah mana saja jadi Bang yang paling sering terjadi politik uang?
Memang kami tidak punya pemetaan wilayah yang paling rawan.
Tetapi yang ada itu adalah adjustment daerah-daerah yang potensial rawan.
Itu bisa dilihat dari topografi ekonomi masyarakatnya.
Daerah-daerah Indonesia bagian timur itu menjadi cukup rawan juga bicara dengan politik uang.
Bahkan orang mungkin berasumsi dengan Jawa yang lebih mapan secara ekonomi, politik uang itu akan kurang.
Ternyata juga tidak.
Kasus OTT kemarin lagi-lagi.
Saya mencontohkan OTT Bowo Sidik kemarin.
itu wilayah jawa tengah ya
Rencana 400 ribu amplop dan itu di Jawa Tengah.
Mengkonfirmasi bahwa seluruh wilayah mau secara ekonomi kuat maupun secara ekonomi tidak terlalu kuat masyarakatnya.
Kalau kita tidak menggunakan istilah lemah.
Itu menjadi cukup rawan dengan politik uang.
Karena kan demand-nya itu adalah demand suara.
Demand suara itu ada setiap pada caleg.
Pada setiap kandidat.
Makin sempit daerah pemilihannya, demand suaranya makin tinggi.
Perbedaan selisih 10, 50 suara itu menjadi sangat tinggi bicara soal demand.
Maka bicara politik uang, secara teoretik lagi-lagi kalau kita baca beberapa penelitian.
Yang paling terbaru itu adalah penelitian Mas Burhan.
Justru yang paling rawan itu adalah soal di daerah kabupaten kota.
yang paling terbaru itu adalah di daerah kabupaten kota
Daerah pemilihannya kecil di situ.
Kontestasinya kuat dan kenceng di situ.
Nah, bagaimana dengan DPR RI?
Yang ada adalah programatik isu.
Banyaknya di DPR RI.
Maka beberapa kasus caleg DPR RI yang incumbent itu membawa program-program dia sebagai incumbent itu ke daerah pemilihan dia.
Contoh nih di daerah Mas Ferry di Bukit Tinggi.
Itu yang ada itu adalah satu tiang listrik dan kemudian ditandai dengan caleg tertentu.
Jadi dia programmatic base karena itu yang mau dijual oleh seorang incumbent kepada pemilih.
Kalau dia lakukan vote buying dengan geografis yang sangat luas itu agak berat.
Kalau mau diturunkan ke kabupaten kota.
Saya ke Pak Deddy kalau begitu.
Jadi kalau dari kepolisian seperti apa, Pak?
Untuk mengantisipasi beberapa potensi kerawanan di masa tenang ini, sudah kita bahas tadi di studio, Pak.
Salah satunya mungkin ada politik uang, ada misalnya ancaman intimidasi, provokasi dan lain sebagainya.
Seperti apa, Pak Dedy?
Ya, memang untuk masa tenang ini kan memang saat ini Polri fokus pada pengamanan tiga tahap, Mas ya.
Itu pada saat masa tenang atau sebelum pencoblosan.
Kemudian pada saat pencoblosan.
Ya, untuk yang sebelum pencoblosan ini, masa tenang ini memang politik uang masih menjadi titik sentral kerawanan.
Kemudian penganiayaan, ancaman, intimidasi.
Kemudian juga yang tidak kalah pentingnya juga kita melaksanakan kegiatan patroli cyber.
Untuk mengantisipasi konten-konten hoax maupun konten-konten yang sifatnya menyesatkan atau provokatif.
Itu sama pentingnya juga kita antisipasi.
Untuk politik uang, Mas, perlu saya sampaikan data yang sudah ditangani oleh Gakkumdu.
Sampai dengan hari ini ada 33 kasus.
Ya, 33 kasus tersebut memang yang paling mendominasi di sini ada di Provinsi Gorontalo.
Di Gorontalo ada 5 kasus.
Yaitu ditangani oleh Sentra Gakkumdu Kota Gorontalo 2 kasus.
Kemudian Setra Gakkumdu Gorontalo Utara 3 kasus.
Sedangkan yang lainnya cukup menyebar.
Mulai dari Bogor, mulai dari Jakarta Timur.
Kemudian Kabupaten Semarang, Karimun, Jakarta Pusat.
Kemudian Cianjur, Singkawang, Halmahera Utara, Boyolali, Bantul, NTB, Fakfak.
Kemudian Belitung Timur, Poso, Bulungan, Pasaman Barat, Bener Meriah.
Bau-Bau, Tidore, Palu, NTB, Kota Bekasi, Jakarta Selatan, Bulukumba, Kupang.
Ada dua kasus dan Buni.
Itu sebaran money politik.
Yang saat ini sudah ditangani oleh Sentra Gakkumdu.
Pak Deddy, untuk bisa mengurangi potensi-potensi atau hal-hal kerawanan di masa tenang ini,
Seperti apa bentuk pengamanan dari pihak polisi?
Ada patroli kah atau bagaimana?
Jadi untuk pengamanan untuk jumlah anggota Polri yang diterjunkan sampai dengan pasca penghitungan.
Ada 271.880 personil.
Kita juga di backup dengan satuan TNI.
Kurang lebih sekitar 70.000 personil.
Ini yang melaksanakan kegiatan patroli terpadu.
Ya, dalam rangka untuk mitigasi segala macam potensi gangguan.
Sesuai dengan peta kerawanan yang sudah di mapping dari awal.
Nah, tentunya untuk money politik di situ ada Panwaslu.
Panwaslu juga melaksanakan kegiatan patroli terpadu juga untuk mitigasi.
Money politik yang mungkin ya dapat juga terjadi di masa tenang ini.
Oke, jadi sudah ada patrolinya ya Pak yang akan dipersiapkan.
Oke, kalau untuk keamanan bagaimana, Pak?
Kekuatan dari Polri yang akan bersinergi dengan TNI nanti?
Ya, tadi saya sampaikan untuk Polri jumlahnya 271.880 personil.
Kemudian untuk Polri sekitar 70, untuk TNI 70 ribu personil.
Ini dalam rangka untuk menjamin keamanan, kenyamanan pelaksanaan pemilu tanggal 17.
Dan pasca penghitungan suara.
pak dendi tahan dulu pak dendi
Saya akan ke Pak Puadi nih, Bawaslu dari DKI Jakarta.
Sudah dipetakan tadi Pak Puadi apa potensi-potensinya wilayah mana?
Bagaimana penindakannya kemudian?
Atau upaya untuk paling tidak mereduksi itu, mengurangi itu?
Kita sudah melakukan, pertama kita kemarin apel hari Jumat, patroli pengawasan.
Kemudian juga kita memang sudah melakukan pemetaan penjadwalan juga.
Mulai hari tenang.
15, 16, sampai nanti pada saat pemungutan suara kita melakukan patroli pengawasan.
Kebetulan nanti malam juga kita akan turun ya ke beberapa wilayah.
Karena memang kita juga sudah menyiapkan pasukan kita di bawah.
Yaitu pengawas TPS, sejumlah TPS yang ada di

9.063 kita sudah siapkan pengawas TPS.
Kemudian juga kita sudah menyiapkan pengawas kita di tingkat kelurahan, pengawas kecamatan.
Dan kemudian tingkat kabupaten kota ada sekitar 770-an yang memang kita langsung turun di masa tenang ini.
Nah, untuk mengantisipasi kaitannya dengan proses pencegahan.
Kita juga sudah mempublikasikan, menyampaikan kepada peserta pemilu terutama.
Bahwa kaitannya dengan politik.
Uang di masa tenang ini.
Kita sampaikan ketentuan.

Hanya saja memang yang persoalan buat kami Bawaslu.
Bahwa kaitannya dengan persoalan subjek hukum.
Bahwa pola penanganan pelanggaran.
Tadi saya sudah dengar Pak Deddy bahwa ada beberapa mekanisme di.
Yang memang ini membutuhkan waktu.
Misalnya tuh seperti apa?
Penemuan penanganan pelanggaran ini kan pintunya ada dua.
Pertama adalah melalui proses temuan.
Pengawasan aktif pengawas pemilu.
Kemudian juga adanya laporan masyarakat.
Nah, proses ini pun diproses 7 hari sejak diketahui.
Sepanjang mekanisme ini memenuhi persyaratan.
Keterseratan formil dan material.
Ketika ada temuan dari pengawas kita.
Mulai dari tingkat apa namanya kecamatan.
Gakumdu ini kan tidak ada di tingkat kecamatan.
Jadi dugaan pelanggaran pidana pemilu terkait politik uang pun.
Itu harus dibawa ke tingkat kabupaten kota. Satu.
24 jam berkoordinasi dengan kepolisian dan kejaksaan.
Nah, DKI ini kaitannya dengan politik uang.
Jadi yang sudah inkrah berkekuatan hukum.
Ini sudah ada tiga.
Di Jakarta Pusat kaitannya dengan pembagian voucher umroh gratis.
Itu ada dua.
Kemudian juga di Jakarta Utara.
Hanya gara-gara pembagian sembako gratis.
Minyak goreng seharga 12.500.
Diberikan kepada tukang cilok.
Kemudian juga membagi apa namanya kartu nama.
Nah, itu diproses.
Hanya saja.
Memang selama masa tenang ini.
Ketentuan-ketentuan regulasi di Undang Undang Nomor 7.
Unsurnya itu saya perhatikan tidak ada kaitannya dengan setiap orang unsurnya.
Lebih banyak yaitu pelaksana, peserta, dan tim.
Yang ini yang memang menjadi paling tidak memang kita harus lihat dulu.
Kalaupun memang itu tidak dilakukan oleh pelaksana, peserta atau tim.
Atau setiap orang tetap kita akan proses dalam penanganan pelanggaran.
Nanti usai jeda saya akan ke Bang Ferry untuk menanggapi apa yang tadi Pak Puadi katakan.
Dan juga sebenarnya bentuk bentuk politik uang itu ada apa saja sih?
Nggak hanya uang cash, pasti kan tadi ada kasus-kasus yang lain.
Nanti kita bahas usai jeda, Bang Ferry.
Kita akan kembali sesaat.
Tambahan dari kode inisiatif soal kerawanan.
Tadi sudah ditambahkan banyak dan juga ini kan pileg dan pilpresnya berjalan bersamaan ya.
Apakah ini menambah potensi kerawanan itu kah atau justru sebaliknya?
Ya, yang pertama soal penegakan hukum dulu.
Saya punya catatan bahwa sebenarnya Bawaslu cukup progresif di beberapa kasus.
Di beberapa daerah ya.
Jadi memang salah satu sisi tidak seperti pilkada yang dengan clear menyebutkan setiap orang dalam unsurnya, subjeknya.
Tapi di dalam beberapa penanganan kasus mereka menggunakan pasal 55 KUHP. Jadi penyertaan.
Jadi didorong supaya bukan hanya aktor lapangan, tapi juga siapa intelektual dader di dalam proses money politik itu sendiri.
Oleh karena itu Pak Puadi juga dan teman-teman bisa mendorong ke sana.
Ada beberapa celah hukum sebenarnya yang bisa digunakan untuk memperluas siapa subjek dalam politik uang itu sendiri.
Yang kedua, kita bicara soal politik uang mestinya harus diperluas lagi.
Politik uang yang paling masif sebenarnya bukan hanya pada hari H.
Menjelang hari H dengan kasus bagi-bagi sembako dan sebagainya, uang 20 ribu, 50 ribu.
Tapi dengan sistem proporsional terbuka ini dan juga pemilu serentak, yang paling mengkhawatirkan adalah.
Politik uang yang dilakukan terhadap penyelenggara, jadi diperluas maknanya.
Dengan kasus jual beli suara, menggeser suara partai, suara caleg yang menyebabkan penggelembungan dan penggembosan suara.
Jadi harus dilihat lebih spektakuler.
Lebih luas lagi.
Kalau misalnya hari H itu kan rata-rata hari H dan sebelumnya, model serangan fajar, duha, subuh, dan sebagainya itu.
Nah, itu masuk kategori yang eceran saja.
Tapi ada modus-modus yang grosiran.
Grosiran itu bukan hanya ngambil satu dua suara, tapi menggeser misalnya 10-20 suara untuk caleg tertentu.
Karena kan dengan sistem proporsional terbuka ini memungkinkan kompetisi antar caleg dalam satu partai itu sangat tinggi.
Nah, ditambah lagi begini.
Dengan sistem pemilu serentak seperti sekarang dan juga proses rekapitulasi yang dilakukan terhadap hasil pemilu presiden.
Maka konsentrasi orang itu hanya ke pemilu presiden.
Nah, kita bisa lihatlah sepanjang masa kampanye sampai sekarang.
Jadi pileknya agak-agak.
Pileknya tidak mendapatkan perhatian cukup. Padahal justru ini juga Ada celah.
Justru di situlah kerawanan itu akan terjadi.
Jadi konsentrasi orang ke presiden, sedangkan nanti di legislatif politik uangnya akan sangat masif.
Khususnya pasca pemungutan suara di proses rekapitulasi itu.
Selain politik uang, hal-hal lain yang kemudian potensi untuk rawan kita soroti apalagi nih, Bang Ferry?
Apalagi kan ini kan sangat terpolarisasi masyarakat kan.
Di tengah ada beberapa isu, ada perkembangan populisme, ada isu-isu SARA dan sebagainya, bagaimana? Ada.
Ada banyak isu.
Mulai dari yang teknis sampai yang isu-isu soal dianggap ideologis misalnya.
Sekarang kan pembelahan politik antar kandidat itu kan dan juga pendukungnya itu kan sangat tinggi.
Saya agak lebih mengkhawatirkan sebenarnya pas hari H.
Kita berharap bahwa setelah nanti proses pemilu, proses pemungutan selesai.
Dan kemudian sudah bisa menunjukkan bagaimana hasil pemilunya, siapa yang akan terpilih dan siapa pemenang kedua.
Kami mengkhawatirkan justru hasil pemilunya akan justru tidak diakui begitu.
Nah, ini yang kalau kita melihat kecenderungan belakangan kan ada pola diarahkan ke sana.
Ini yang agak mengkhawatirkan.
Oleh karena itu sih kami berharap memang kalau ada catatan dari seluruh peserta pemilu.
Apa saja yang menjadi kendala mereka terhadap proses penyelenggaraan.
Apa catatan peserta pemilu terhadap proses penyelenggaraan ini?
Maka itu mesti disampaikan di awal.
Jadi kayak orang bertanding bola ya, sebelum peluit dimainkan ya harus selesai dulu.
Problem-problemnya apa kira-kira yang harus menjadi catatan.
Bang Donald, mungkin tidak kita punya harapan bahwa politik uang dalam spektrum yang tadi lebih besar lagi dari Bang Ferry menggambarkan itu.
Betul-betul hilang dari pemilihan umum di Indonesia.
Atau caranya gimana sih? Paling tidak mengurangi deh.
Ini kan memang ada tugas jangka pendek dan tugas jangka panjang.
Bicara soal vote buying, money politics, dalam artian yang panjang butuh proses pendidikan pemilih.
Dan ada korelasi yang tidak berkaitan langsung dengan pemilih adalah menaikkan soal taraf hidup masyarakat.
Bicara soal begitu.
Jadi kalau orang sudah sehat secara ekonomi, dia tidak akan mau terlibat soal politik uang.
Politik menjadi ideologi, bukan politik menjadi alat.
seperti di daerah daerah kemang tadi gitu ya
Jadi itu soal long term, kira-kira jangka panjang seperti itu.
Nah, yang harus diingat juga bahwa kalau ada politik uang yang melibatkan penyelenggara pemilu, itu tidak hanya dimensi vote buying, jual beli suara.
Itu bisa dianggap sebagai delik suap terhadap penyelenggara pemilu.
Jadi kalau ada statement publik tidak hanya harusnya menyasar kepada ke pemilih saja.
Ruang publik seperti ini, termasuk juga pernyataan Menko Polhukam harusnya mengadres kepada penyelenggara pemilu.
Jaga integritas, jaga jauhi diri dari praktek suap dan lain segala macamnya.
Apa yang disampaikan dengan metode beli grosiran, terminologi yang digunakan oleh Mas Ferry tadi, itu adalah realitas.
Dan ada satu kasus di Mahkamah Konstitusi yang terjadi seperti itu.
Membongkar bahwa terjadi praktek peralihan suara dari satu caleg ke caleg yang lainnya dalam satu partai.
Dan itu tidak mungkin dilakukan hanya oleh petugas TPS, itu mungkin dilakukan oleh penyelenggara pemilu pada level yang lebih tinggi.
Dan ruang itu terbuka karena seolah olah ketika penghitungan presiden, kan yang pertama adalah penghitungan suara presiden dulu.
Seolah-olah ketika sudah itu mulai menjadi anti klimaks.
Orang tidak lagi kemudian meneropong.
Proses penghitungan suara di DPR RI, DPRD provinsi, kabupaten kota, dan DPD.
Gara-gara anti klimaks tadi.
Lembaga survei atau bahkan TV hanya akan menyiarkan soal hitung cepat di Pilpres.
Pileknya nggak akan dihitung gara-gara anti klimaks tadi. Psikologinya udah selesai kira-kira.
Jadi pengawasannya pun jadi berkurang.
Pengawasan berkurang. Belum lagi soal energi yang udah habis.
Kira-kira begitu. Kan butuh berhari-hari ya Mas Ferry ya.
Kira-kira bisa 2 hari ya kira-kira untuk pileg dan.
Belum lagi naik pada level yang lebih tinggi.
Jadi menurut saya adalah problem tantangan pemilu kita dengan geografis yang sangat luas.
Memang salah satunya adalah mengurangi kecurangan.
Kecurangan yang terjadi di level pemilih dan jangan salah, kecurangan yang terjadi di level penyelenggara pemilu.
Itu juga terjadi.
Itu juga terjadi dalam realitas pemilu kita.
Sebelum saya akan ke Pak Deddy, nanti Pak Deddy tahan dulu sebentar, saya ke Pak Puadi.
Singkat saja Pak Puadi, apa yang kemudian dilakukan oleh Bawaslu untuk mengurangi paling tidak di
Provinsi DKI Jakarta.
Sampai dengan pengawasan di hari H paling tidak lah pemilu.
Tanggal 17 April nanti.
Ya pertama kan kita saya sudah sampaikan kaitannya dengan patroli pengawasan.
Kita sampaikan, mempublis juga beberapa regulasi-regulasi, aturan-aturan terkait apa yang harus dilakukan di masa tenang.
Karena kaitannya dengan masa tenang ini kita untuk memastikan kepada peserta pemilu untuk tidak melakukan aktivitas kampanye.
Apalagi melakukan praktek praktek politik uang.
Kemudian juga intimidasi, hoax dan sebagainya. Nah.
Ini yang menjadi jauh-jauh hari sebenarnya Bawaslu pun di luar persoalan hari tenang ini kita sudah menggembar-gemborkan, mempublikasikan terkait anti politik uang di beberapa wilayah di tingkat kabupaten kota.
Nah, karena memang ini sudah masif juga.
Dilakukan oleh peserta pemilu.
Rasa rasanya hari tenang pun buat kami penyelenggara ini menjadi tidak tenang.
Kepanikan kita ini, kekhawatiran terhadap peserta pemilu yang memang apa istilahnya ya.
Kurang paham apa kurang memahami makna terkait aturan-aturan. Ya.
Kita sudah sampaikan pada saat pemilu bahwa ketentuan ketentuannya sudah jelas.
Ini tindak pidana pemilu.
Dugaan pelanggaran pemilu.
Yang memang peserta pemilu itu harus patuh dan taat terhadap aturan main terkait mekanisme yang sudah kita lakukan.
Baik, Pak Deddy. Saya
Pak Puadi. Saya ke Pak Deddy kalau gitu.
Pak Deddy, selamat malam Pak, masih bergabung?
Baik, Pak Deddy.
Sudah ada dikeluarkan oleh Bawaslu indeks kerawanan pemilu di setiap provinsi.
Dengan yang berbeda-beda tentu indeks kerawanannya.
Dari supaya kita tenang ini di masa tenang ini dan juga sampai ke hari H.
Di setiap setiap provinsi ini persebarannya bagaimana, Pak?
Untuk keamanan yang akan dikerahkan?
Polri juga sudah mengeluarkan juga indeks potensi kerawanan pemilu.
Dari versi Polri ada 7 dimensi yang untuk kita menghitung wilayah tersebut rawan atau tidak.
Tujuh dimensi ya Pak ya?
Kalau di Polri untuk potensi kerawanan untuk tingkat provinsi ada di Maluku Utara, Papua, Aceh, NTB, Sulawesi Barat, Sulawesi Tengah, Papua Barat, DKI.
Jakarta, Kalteng, dan Kaltara.
Itu 10 besar itu provinsi yang diantisipasi.
Untuk tingkat kabupaten kota dari Tangerang Selatan, Jakarta Utara, Pidie Raya, Banggai, Donggala, Jakarta Barat, Mempawah, Tanah Datar, Jakarta Timur, dan Kota Yogyakarta.
Ya, tentunya rencana-rencana pengamanan secara detail dan komprehensif sudah dipersiapkan oleh seluruh jajaran.
Mulai dari tingkat Polda sampai dengan tingkat Polres.
Tentunya bersama dengan rekan TNI juga.
Kalau rencana-rencana kontingensi juga sudah dipersiapkan dalam rangka untuk menghadapi hal-hal yang sifatnya kontingensi tersebut tadi.
Semua sudah dipersiapkan, personil sudah dipersiapkan, sarana prasarana pendukung juga sudah dipersiapkan.
Secara umum untuk konsep pengamanan pemilu ini jajaran kepolisian sudah sangat siap, tentunya di backup oleh rekan-rekan dari TNI.
baik pertimbangannya kalau dari tni apa tuh dari polisi apa tuh pak
dimensinya apa untuk menghitung bahwa provinsi ini ternyata berpengaruh
Dimensinya apa untuk menghitung bahwa provinsi ini tadi kan
10 provinsi kalau saya tidak salah ya Pak ya. Apa dimensinya, apa yang paling menjadi?
Dimensi itu antara lain ya, pertama dimensi penyelenggara, kemudian dimensi kontestasi capres, kemudian dimensi kontestasi caleg, kemudian yang keempat adalah partisipasi masyarakat.
Yang kelima adalah potensi gangguan Kamtibmas dari data gangguan Kamtibmas 3 bulan terakhir. Kemudian ambang gangguan Kamtibmas.
Kemudian dari gangguan nyata, itu yang kita hitung.
Kemudian dari dimensi tersebut, masing-masing dimensi ada 4 indikator.
Terhitung, kemudian muncullah indeks potensi kerawanan pemilu dari perspektif keamanan yang dilihat oleh Polri.
Oke, termasuk di Jakarta ya Pak? Tadi Pak Deddy sempat singgung juga untuk di kota kabupaten.
Ya, betul. Jakarta termasuk kabupaten kota itu yang mendominasi 10 besar di tingkat kabupaten kota yang memiliki potensi kerawanan cukup tinggi.
Oke, jadi mulai perkapan itu Pak, mulai meningkatkan intensitas keamanan untuk jelang pemilu?
Apalagi di masa tenang ini, apakah sudah dimulai, apa sampai perkapan mulainya?
Sudah dimulai, Mas. Jadi seluruh jajaran dari mulai hari Jumat itu sudah bertahap.
Untuk Jakarta sendiri.
Kemarin terakhir hari Minggu, ya kita melaksanakan kegiatan patroli skala besar TNI dengan Polri di beberapa sasaran objek-objek vital.
Kemudian sentra-sentra keramaian masyarakat, dan tempat-tempat strategis lainnya.
Ini sudah insight semuanya, jadi pasukan sudah insight semuanya kepada posisi yang sudah ditetapkan oleh masing-masing kasatwil masing-masing.
Oke baik, terima kasih banyak Pak Deddy Prasetyo.
Karopenmas Divisi Humas Mabes Polri.
Sudah bergabung bersama kami. Mudah-mudahan aman semuanya Pak sampai dengan di hari pemilu 2019 nanti tanggal 17 April.
Kita mudah-mudahan bisa berharap semuanya berjalan dengan lancar.
Kami juga mengucapkan terima kasih buat Bang Ferry, Bang Donald, Pak Puadi sudah hadir di CNN malam hari ini.
Mudah-mudahan kita juga berdoa semuanya lancar.
Dan ini menjadi masa tenang yang betul-betul menenangkan ya.
Tapi juga tidak boleh lengah karena banyak sekali potensi-potensi kerawanan yang seharusnya bisa dihindari sejak saat ini.
Dan layar pemilu terpercaya akan segera hadir sesaat lagi dengan pembahasan lainnya.
Masih soal tentang keamanan dan juga potensi kerawanan di pemilu 2000.
Kami akan segera kembali saat lagi.